Terima kasih Anda masih di Newsroom.
Telah resmi dibuka pada hari Kamis kemarin oleh Menteri Perindustrian di Jakarta International Expo Kemayoran.
Sejumlah produk otomotif terbaru dipamerkan oleh sejumlah agen pemegang merek.
Guna menarik perhatian pengunjung.
Kamis 25 April 2019 menjadi hari pertama pameran otomotif IIMS 2019.
Di mana Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto membuka langsung pameran otomotif ini.
Saat pembukaan, Menperin menjelaskan progres pembuatan regulasi kendaraan ramah lingkungan rendah emisi.
Yang akan mengisi sekitar 20% atau
400 ribu unit dari total.
Produksi kendaraan pada tahun 2025 mendatang.
Nah, pemerintah sedang mempersiapkan insentif untuk kendaraan berbasis low carbon emission vehicle.
Tetapi basisnya listrik.
Sehingga kalau kita lihat industri yang emisi paling rendah adalah electric vehicle.
Nah, tentu ini mendapatkan fasilitas PPNBM yang terendah.
Semakin tinggi, artinya mobil dengan cc besar, nah itu PPnBM-nya lebih besar.
Perpres juga dalam waktu dekat karena Perpres itu kan terkait juga dengan fasilitas PPNBM.
Charging station diharapkan sebelum 2025 sudah mulai tersedia di beberapa kota.
Pihak penyelenggara IIMS 2019 pun mendukung program kendaraan ramah lingkungan tersebut.
Dengan memberikan lahan kepada produsen otomotif maupun mahasiswa.
Yang mengembangkan kendaraan purwarupa ramah lingkungannya untuk dipamerkan dalam ajang kali ini.
Mahasiswa, kita undang 11 mahasiswa yang berbakat dari 11 perguruan tinggi yang ada di Indonesia.
Yang menghasilkan karya mobil listrik.
Yang biasanya bertanding di luar negeri, tapi justru belum mendapat tempat yang layak di dalam negeri.
Justru IMS melihat peluang ini, melihat kesempatan ini, talenta-talenta mahasiswa ini.
Sehingga kita ajak ke sini bukan sekedar menampilkan mobilnya, tapi berkompetisi.
Toyota Astra Motor pun menjadi satu-satunya agen pemegang merek.
Yang memamerkan 13 unit dari 5 varian kendaraan ramah lingkungan berbasis energi listrik atau hybrid.
Hal ini diakui Toyota dilakukan untuk memberikan pengetahuan kepada publik dan konsumen.
Tentang kesiapan brand otomotif asal negeri Sakura ini.
Guna menyambut persaingan mobil berbasis energi listrik di 2025 mendatang.
Pertama memang kita melihat.
Tren secara global ya, maupun tren di Indonesia bahwa elektrifikasi atau mobil hybrid dan juga mobil elektrik ini sudah menjadi tren yang terbaru.
Dan sudah menjadi demand, jadi tidak hanya menjadi tren, sudah menjadi demand.
Jadi kita merasa sudah saatnya memang bagi Toyota dan juga mungkin seluruh merek di Indonesia.
Untuk mengintroduce produk-produk hybrid lebih banyak lagi ke Indonesia.
Kedua, pastinya selama 10 tahun ya Toyota sudah mengintroduce produk hybrid.
Memang image Toyota adalah sebagai leader dan juga pioneer di hybrid.
Kita ingin mempertahankan itu dan menjaga image itu supaya memang customer tetap menjaga persepsi.
Dan juga brand image Toyota untuk hybrid sendiri.
Jadi mudah-mudahan ini juga menjadi edukasi ya.
IIMS 2019 menghadirkan sedikitnya 36 brand otomotif, baik roda 2 maupun roda 4.
Selain itu, sejumlah produsen pun turut menjadikan gelaran IIMS kali ini.
Sebagai tempat untuk memperkenalkan sejumlah produk terbaru di 2019.
Termasuk World Premier Launching seperti Suzuki dengan mobil niaga legendaris mereka.
Acara IIMS pun tidak hanya memamerkan produk kendaraan penumpang.
Tapi juga kendaraan niaga dan lain sebagainya.
Mulai 25 April hingga 5 Mei 2019 mendatang.
Albi Pratama, Iman Firmansyah, Jakarta.
Dan saat ini sudah ada rekan saya koresponden CNN Indonesia,
Ruli Kurniawan di Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta.
Ruli, selamat sore Ruli. Bagaimana nih keseruan IIMS pada sore hari ini? Berhasil nggak?
Bikin Ruli pengen ganti mobil?
Ya, selamat sore Hanum.
Dan apakah Hanum berencana ingin membeli motor atau mobil baru?
Nampaknya ini waktu yang tepat untuk datang langsung ke Indonesia International Motor Show di Kemayoran, Jakarta.
Dan memang kalau Anda lihat belakang saya ini,
Nampaknya sudah ramai sekali, banyak sekali pengunjung yang di sini untuk melihat keluaran-keluaran terbaru.
Dari sejumlah brand-brand ternama otomotif yang ada di dunia.
Dan memang kalau kita melihat pada IIMS 2019 ini.
Target yang coba dicapai adalah perputaran.
Uang di sini mencapai 4,4 triliun rupiah atau naik lebih tinggi lagi dibandingkan pencapaian dari tahun 2000.
Yakni 4,3 triliun rupiah.
Namun melihat bagaimana animo masyarakat di sini, mudah-mudahan target tersebut bisa tercapai.
Ada yang menarik di gelaran IIMS pada 2019 ini.
Bahwa ada 36 brand otomotif ada di sini.
Baik motor maupun mobil.
Dan saya berada sekarang ini adalah di zona motor.
Di mana di sini kita lihat motor-motor keluaran dari Amerika.
Dari Eropa, dari Jepang, China, Taiwan, dan
Bahkan dari Indonesia.
Yang menarik juga di sini adalah banyak diperkenalkan juga.
Kendaraan bermotor dengan teknologi hybrid atau bahan bakar minyak digabungkan dengan teknologi listrik.
Dan memang kalau kita melihat bagian dari statement atau pernyataan dari Menteri Perindustrian.
Erlangga Hartarto mengatakan bahwa pada IIMS 2019 ini diharapkan pada produsen memperkenalkan.
Teknologi kendaraan ramah lingkungan.
Dan ini nampaknya juga coba dicapai oleh salah satu produsen buatan tanah air sendiri, yaitu.
Ini adalah motor dengan teknologi elektrik atau listrik.
Di mana bisa melaju hingga kecepatan 70 km per jam.
Sehingga 100 km per jam.
Dan bisa diisi penuh hingga 4 jam.
Ini adalah produk dalam negeri.
Anda bisa lihat bagaimana modelnya seperti apa.
Ini adalah produk motor bisa dikatakan gesit.
Berkolaborasi dengan sejumlah BUMN yang ada di Indonesia.
Mulai dari Pertamina, ada PLN, juga ada Lan Industri.
Juga ada Wika dan juga ada Pindad di sana.
Dan juga memang motor ini tercipta adanya inisiasi dari sejumlah kampus.
Mulai dari ada ITS di sana, ada UNS dan juga ITB di sana.
Ini adalah motor buatan dalam negeri yang juga coba mengunggulkan.
Coba untuk bisa dikatakan coba mengedepankan bagaimana ramah lingkungan itu.
Bagi masyarakat di Indonesia.
Dan kalau kita melihat bagaimana perkembangan dari teknologi ramah lingkungan ini.
Sudah ada salah seorang influencer yang memang banyak sekali mereview.
Kendaraan-kendaraan yang ada di Indonesia.
ini kebetulan dia di sini ya
Mas Dimas, ini kan bisa dikatakan ini adalah teknologi.
Coba diperkenalkan ya di Indonesia gitu ya dengan teknologi ramah lingkungan.
Dengan bahan bakar, bukan bakar ya, dengan teknologi listrik atau elektrik gitu ya.
Kalau kita lihat sama-sama di sini, Jakarta salah satunya adalah.
Bisa dikatakan kota dengan polusi 10 terberat di dunia.
Menurut data dari IQAir dan juga bahkan kota dengan polusi terbesar di
Atau terberat di Asia Tenggara.
Nah, bagaimana Anda
Melihat adanya peluang motor elektrik ini dibandingkan dengan motor-motor.
Yang sudah banyak beredar sekarang ini.
Kalau menurut saya sih ini potensinya gede banget ya.
Karena kita motor listrik itu di jalan nggak ngeluarin asap sama sekali.
Jadi semakin besar kemungkinan Jakarta tuh punya langit biru.
Ditambah juga polusi suara nggak ada sama sekali kan.
Jadi dia menang banyak hal sih, menang polusi suara nggak ada.
Polusi udara juga nggak ada.
Yang jelas menurutku sih menguntungkan banyak pihak ya, kayaknya gitu.
Nah, kalau Anda melihat nanti sebenarnya kalau dari motor listrik ini.
Harapan yang bisa dicapai dengan adanya motor listrik ini seperti apa sih sebenarnya gitu?
Mulai dari mungkin spesifikasinya atau nanti bagaimana nanti treatmentnya.
Atau bagaimana nanti ke depannya nilai jualnya seperti apa nanti?
Kalau harapan saya sih yang jelas motor listrik bisa dipakai lebih banyak orang ya.
Dan juga lebih banyak orang yang mengetahui gitu.
Karena mungkin kalau cuma satu atau dua orang yang pakai motor listrik,
Pengaruhnya belum seberapa.
Tapi bayangkan kalau misalkan ratusan sampai ribuan orang pakai motor listrik.
Itu kan perubahannya kerasa banget ya.
Jadi harapannya itu satu.
Dan kedua, semoga ini semakin ke depannya semakin reliable juga.
Jarak tempuhnya semakin jauh.
Pokoknya semakin enak dipakai lah.
Nah, sebagai influencer dan juga orang yang banyak menggeluti dunia otomotif,
Kira-kira bakal beli nggak nih motor-motor dengan ataupun kendaraan dengan sistem elektrik seperti ini?
Wah, mau banget.
jangan jangan kalau kita beli berdua dapat diskon lagi di jalannya kan
Pengen banget, kalau bisa pengen banget.
Oke, Dimas, thank you ya.
Dan memang kalau dari Kementerian Perindustrian menargetkan di tahun 2025 nanti.
Dan mudah-mudahan target 2025 itu bisa tercapai.
Supaya nanti udara di Indonesia bisa lebih baik lagi.
Dan Jakarta menjadi kota dengan tingkat kenyamanan.
Untuk kita menghirup udara itu lebih baik lagi.
Tapi memang benar ya Ruli ya, karya anak bangsa ini sangat tidak bisa diragukan.
Karena sudah sangat besar juga namanya di kancah internasional.
oke terima kasih
terima kasih pak ruli
terima kasih atas laporan anda
Nanti saya nyusul ke sana mau cari mobil juga soalnya.
Baiklah, berbicara tentang anak bangsa.
Berkat tangan-tangan kreatif anak bangsa Indonesia kembali menjadi pusat perhatian dunia.
dalam pameran indonesia